Tante yakin kalau papanya Boy ngajak Reva, pasti papanya Boy itu ngedukung Reva untuk deket sama si Boy.
Aduh, tante jadi bingung. Gimana ya?
Ya kan? Siapa tahu kalau ada kamu, papanya Boy itu jadi canggung untuk mendekatin Reva sama si Boy.
Hah, cocok deh.
Sebenarnya aku pengen banget, Tante, tapi kan Tante tahu sendiri aku lagi.
Kamu jangan lupa ya bilang sama orang cateringnya, masakannya, makanannya tuh harus enak sama sehat.
Soalnya buat kru, kru itu kan kerja, mereka butuh tenaga.
Oh iya Bu, kalau itu udah saya sampein kok, Bu.
Oh iya, jangan lupa cek dulu, jangan sampai makanannya udah sampai lokasi.
Kayak kemarin kering kerontang, gak cocok itu namanya ya.
Iya siap, baik Bu.
Soal properti motor balapnya, itu mau sewa atau mau pakai sponsor aja, Bu?
Astaga, Ervan. Kita itu udah mau syuting. Hari ini kamu baru nanya masalah sewaan.
Aduh, ke mana aja sih kamu? Udah, kamu cari aja yang sewaan.
Anak ibu kan punya motor balap tuh. Gimana kalau pakai motor balap anak ibu aja?
Gak bisa Ervan, si Boy itu hari ini ada balapan tau.
Udah sana cari yang sewaan.
Sore ini kan si Boy balapan. Ya, aku kan gak bisa lihat.
Ya gimana dong, maafin mama ya, Boy. Mama tuh bener-bener gak bisa ninggalin kerjaan.
Halo, Ma. Aduh, Mama emang nggak tahu ini jam berapa. Ini jam kerja tahu.
Papa lagi sibuk banget.
Papa sama tahu, Mama juga kok sibuk.
Hah? Sama Adriana?
Hah, ini kan hobinya lelaki loh. Harusnya papa dong nemenin si Boy.
Iya sih, Papa juga tahu. Tapi Papa bener-bener gak bisa ninggalin kerjaan hari ini, mah.
Oh gitu ya.
Ya udah sih, terserah papa.
Tapi ada bagusnya sih, Pa. Kalau papa nggak bisa datang nonton, berarti Adriana itu punya kebebasan untuk deket dan ngobrol sama si Boy.
Eits, kata siapa? Papa mau pergi ke sana sekarang. Papa mau nonton sama Reva. Sampai ketemu di sana ya, Ma. Dah.
Walaupun tanpa Reva. Apalagi mama mau ajak Adriana.
Aku harus segera selesaikan pekerjaan.
Kok malah gak cocok ya? Kok malah si papa mau ngajak Reva?
Tapi tante gak mungkin ninggalin pekerjaan tante.
Terus kayaknya si papanya Boy itu mau dateng deh ngeliat si Boy balapan.
Aduh, tante yakin.
Kalau papanya Boy ngajak Reva, pasti papanya Boy itu ngedukung Reva untuk deket sama si Boy.
Aduh, tante jadi bingung.
Kalau ada kamu, papanya Boy itu jadi canggung untuk mendekatin Reva sama si Boy.
Hah, cocok deh.
Sebenarnya aku pengen banget, Tante, tapi kan Tante tahu sendiri aku lagi di rumah sakit.
Masih dirawat, Tante.
Ya udah deh kalau gitu kamu cepat sembuh dong.
Biar bisa deket lagi sama si Boy.
Ya udah deh.
Oke, bye Adriana.
Iya tante, maaf banget ya.
Padahal aku pengen.
Banget, Tante.
Papa sih pakai ngajak-ngajak Reva segala.
Aduh, ini pasti.
Mendingan gini, mendingan aku beresin dulu kerjaan di kantor.
Supaya si papa gak bisa deket deketin si Reva.
Hah, karena ada mama di situ.
Nih, ini kesempatan gue buat ngerjain.

Ya Allah, sayangilah kedua orang tua hamba.
Sebagaimana mereka menyayangi hamba sejak kecil.
Dan lindungilah orang-orang yang hamba cintai dari segala keburukan dan mara bahaya.
Lindungilah juga hamba ya Allah.
Karena saat ini hamba mau ikut kejuaraan balapan motor.
Waktu gue udah mepet banget.
Tapi gue gak mungkin ninggalin Om Dudung sendirian di sini.
Suster, saya mah mau pulang sekarang saja.
Loh, kan kata dokter Pak Dudung boleh pulangnya besok.
Suster, biaya pengobatan teh mahal.
Biaya rumah sakitnya mahal.
Memangnya teh suster teh mau bayarin?
Saya itu tidak punya uang.
Ya udah, tunggu sebentar ya.
Saya tanya dokter jaga dulu.
Om.
Om.
Dudung kan masih belum sehat.
Biar rumah sakit udah.
biar saya yang tau

Tadi teh Om Dudung teh pura-pura sakit.
Supaya dibolehin pulang, kemot.
Ah, kamu mah tidak ngerti.
Dudung sudah mau pulang sekarang?
Kata dokter sudah boleh pulang.
Betul ini teh? Iya. Alah. Permisi.
Masih sus.
main yang enggak lucu om dudung mah
Ah, si Kemot mah.
Sorry ya nunggu lama ya.
Gak apa-apa, nyantai, Boy.
Yaudah, udah mau jalan.